Bertahun-tahun pemerintah Indonesia berkomitmen terus memperkuat kerjasama dengan Jepang.
Guna menghadapi dunia yang semakin penuh tantangan.
Lantas apa saja kerjasama untuk menguatkan hubungan kedua negara?
Berikut data yang berhasil kami himpun dari Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Di mana ini adalah bentuk kerjasama dari pemerintah Jepang dan juga pemerintah Indonesia.
Sesuai dengan Kolidoskop.
Kita akan lihat.
Ini adalah bentuk kerjasama konkret Indonesia dengan Jepang.
Di mana pada bidang ekonomi 2016 sampai 2020.
Ini angkanya mencapai 28 miliar US dollar.
Dan dalam bentuk kerjasama yang konkret ini adalah untuk memulihkan kembali.
Secara cepat perekonomian yang ada di Indonesia.
Dan ini kerjasama ekonomi ini secara kumulatif.
Dari 2016 ini tadi di kuartal ketiga sampai 2022 ini mencapai 28 miliar US dollar.
Yang seperti yang saya sebutkan.
Investasi Jepang ini terutama berasal dari industri kendaraan bermotor.
Dan ini bisa kita lihat bahwa kendaraan-kendaraan di Indonesia begitu banyak.
Juga salah satunya dari Jepang.
Setelah itu ada listrik, gas, air, perumahan dan juga perkantoran-perkantoran.
Yang ada di kawasan industri di Indonesia.
Serta industri kimia dan juga industri farmasi.
Yang juga mendukung kehidupan.
Masyarakat di Indonesia.
Selanjutnya kita akan melihat kerjasama konkret Indonesia-Jepang.
Di antaranya adalah total perdagangan bilateral Indonesia Jepang.
Pada Januari hingga Oktober 2022.
Yang telah mencapai 34,79 miliar US dollar.
Dan terkait bidang infrastruktur, ini berbagai
Proyek strategis nasional kerjasama dengan Jepang.
Seperti MRT fase 2 dan juga ibu kota negara.
Ini menjadi salah satu tujuan selanjutnya pemerintah Indonesia.
Untuk bisa mengembangkan investasi dan juga dalam bentuk infrastruktur.
Dan bahkan KBRI Tokyo ini proaktif mensosialisasikan.
Berbagai peluang investasi kepada kalangan bisnis Jepang.
Khususnya terkait pembangunan IKN yang berorientasi pada konsep.
selanjutnya pemirsa ini adalah

Dukungan dari program G20, kedua negara ini telah menghasilkan.
Sejumlah kerjasama konkret dalam mendukung kesuksesan.
Presidensi Indonesia di G20.
KBRI Tokyo secara intensif berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Untuk mendorong realisasi-realisasi yang berada di tiga pilar prioritas G20.
Di antaranya adalah pilar kesehatan global. Ini salah satunya adalah.
Mengembangkan stem cell yang berada di
untuk bisa mengembangkan kesehatan global
Untuk bisa membantu masyarakat dalam penyakit kanker.
Dan selanjutnya adalah pilar transformasi digital. Ini ada bentuk kerjasama.
Yang dilakukan oleh KBRI Tokyo dengan Universitas Brawijaya.
Untuk mengembangkan jaringan internet yang lebih cepat dan akurat.
Selain itu, yang ketiga atau pilar yang terakhir ini adalah.
Pilar transisi energi yang berkaitan dengan alokasi dana.
Yang nantinya dari pihak pemerintah Jepang akan mengalokasikan dana.
Senilai kurang lebih 500 miliar US dollar.
Untuk pengembangan energi terbarukan di Indonesia.
Dan selanjutnya terkait kerjasama perlindungan WNI dan ketenagakerjaan.
Ini juga menjadi salah satu yang diprioritaskan adalah untuk
Perlindungan WNI WNI yang ada di Tokyo.
Ini adalah salah satu program yang nantinya akan menjangkau seluruh WNI.
Di wilayah kerja, tidak terkecuali para pemagang dan pekerja di Jepang.
Sepanjang tahun 2022 ini kegiatan perlindungan WNI dan
Hukum Indonesia berfokus pada pendataan WNI di portal Peduli WNI.
Dan pelayanan dokumen kekonsuleran seperti pernikahan, kelahiran, dan juga perceraian.
Yang ini pun juga menjadi prioritas untuk dilakukan antara pemerintah Indonesia dan juga Jepang.
Dan selanjutnya ini adalah diplomasi.
Diplomasi Indonesia di Jepang sepanjang 2022 ini dikemas dalam rangkaian kegiatan Indonesia Friendship Day atau IFD.
Yang ini bertujuan adalah mempromosikan perdagangan dan juga pariwisata serta hingga investasi-investasi.
Serta pelayanan publik yang ada di KBRI Tokyo, dan ini tersebar di 11 kota di Jepang, yaitu dari
Dan itu tadi adalah bentuk kerjasama konkret yang dilakukan antara pemerintah Indonesia dan